Dahulu kala, di sebuah kerajaan yang terletak di pedalaman barat, hiduplah Raja Robin.
Dia memerintah kerajaannya dengan sebuah tangan besi? Tidak juga. Dengan keberanian dan kekuatan? Bahkan itu juga tidak.
Raja Robin memiliki sifat lemah dan bodoh yang merupakan sifat malang bagi seorang penguasa.
Sekarang ingat, jangan menyerah pada tuntutan mereka.
Aku tahu, terakhir kali Raja Florence meminta setengah pasukanku, tapi ketika aku minta sesuatu.
Dia tidak membantumu, sayang. Mereka memanfaatkanmu, membodohimu. Kau harus tegas mengatakan.
Ya, ratuku berkata.
Kau hanya tidak ingin membantuku. Aku sangat membutuhkan emas untuk rakyatku.
Dan aku membutuhkan lebih banyak pasukan. Kerajaanku dibangun dekat pantai, pasukan yang terakhir hanyut.
Menyedihkan. Aku tahu.
Ya, kurasa aku bisa.
Menyisihkan sedikit emas dan.
Mama, sendalku sakit. Aku butuh yang lebih besar.
Mantelku juga agak kecil.
Aku ragu kau terlihat lebih buruk dariku. Lihat celanaku.
Ayahmu baru saja memberikan emas ke kerajaan lain, dan sisanya harus digunakan untuk rakyat kita.
Tapi bagaimana dengan.
Oh, diam. Tidak apa-apa, Ibu. Kami baik-baik saja.
Terima kasih, Alicia.
Sebaiknya aku menghadiri pertemuan ayahmu berikutnya, atau dia akan memberikan seluruh kerajaan kita.
Tapi ratu jatuh sakit parah dan tanpa dukungannya, raja tidak dapat bertahan.
Ini adalah peri Grand Marina.
Dia dari Asosiasi Peri Kerajaan dan datang untuk melihat apa masalahnya.
Bagaimana sebuah kerajaan bisa diperintah dengan begitu mengerikan?
Dia berkeliling memeriksa kerajaan.
Tidak ada kebahagiaan, kesehatan rendah.

Dia pergi mencari raja, tapi tidak senang dengan apa yang dia lihat.
Apa yang sedang terjadi di sini?
Tidak heran kerajaan ini berantakan.
Haruskah aku membantunya?
Tapi apa gunanya kalau dia tidak tahan dengan pendiriannya?
Robert, itu bukan cara seorang pangeran berperilaku.
Apakah itu anak anak kerajaan?
Tapi Alicia, Lena bilang dia akan melakukannya untukku.
Itu masalahmu, tangani sendiri. Jangan membebankannya pada orang lain.
Bertanggung jawablah atas tindakanmu.
Jika kau sungguh membutuhkan bantuan, barulah memintanya.
Oh, dia tampak seperti orang yang bertanggung jawab.
Mungkin aku akan mencoba membantu melalui dia.
Pertemuan itu ternyata lebih buruk.
Aku Grand Marina dari Asosiasi Peri Kerajaan.
Kau di sini untuk membantuku. Oh, betapa indahnya.
Ya, aku butuh emas karena emas di sini hampir habis.
Dan rakyatku membutuhkan lebih banyak makanan dan air dan juga.
Aku di sini.
Bukan untuk memperbaiki kekacauanmu.
Namun, aku akan membantumu.
Aku punya tugas untukmu.
Sebuah tugas?
Aku akan memberimu sebuah tulang ikan ajaib.
Ini akan memberimu apa pun yang kau inginkan.
Hanya satu keinginan.
Juga tulang ikan ajaib ini untuk putrimu, Alicia.
Tidak ada tapi.
Jika tidak, kerajaanmu ini akan hancur.
Dan dengan itu, raja melesat pergi.
Setengah ketakutan, setengah menangis.
Aku pikir peri seharusnya baik.
Aku hampir selesai.
Oh, ada tulang ikan.
Pasti suka rasa spesial itu.
Tidak, tunggu, Alicia.
Raja menyampaikan semua yang dikatakan Grand Marina kepadanya kepada Alicia.
Tulang ikan ajaib?
Aku akan menyimpannya di kamarku.
Dan di sanalah dia menyimpannya.
Di bawah mangkuk kaca.
Dia pergi dan berbicara dengan bonekanya, Duchess.
Yang benar-benar memiliki hati Alicia.
Peri telah memberiku tulang ikan harapan.
Aku akan menggunakannya nanti pada waktu yang tepat.
Raja sangat senang.
Berpikir bahwa semua kekhawatiran mereka telah berakhir.
Tapi selama berhari-hari.
Alicia, apa yang sedang kau lakukan?
Aku sedang menjahit gaun Lena.
Pakaian kami tidak muat lagi.
Berharap untuk yang lebih baik.
Aku bisa, tapi aku tidak akan.
Orang dewasa berpikir kita melakukan sesuatu tanpa alasan.
Tapi itu tidak benar kan, Duchess?
Tidak peduli bahaya apa yang dialami Alicia.
Dia akan selalu menemukan cara untuk menghadapinya.
Dia menangani sebanyak yang dia bisa dengan kekuatannya.
Dia hanya akan meminta bantuan jika diperlukan.
Tapi dia akan memastikan dia tidak tertipu.
Alicia, wanita tua itu sangat pemarah.
Bantu aku, Darvin.
Ribut sekali.
Ayolah, bergabunglah dengan kami dalam tarian.
Tarian para juru masak.
Alicia, meskipun galak dan tegas, memiliki cara khusus untuk membuat orang menyukainya.
Namun raja tidak senang.
Alicia, sudah kau.
Untuk apa pakaian ini?
Apakah itu perban?
Ini pakaian kita.
Mereka tidak cocok untuk kita.
Tapi mereka bagus dan bisa berguna bagi keluarga miskin lainnya.
Dan perban itu untuk yang terluka.
Alicia, tidak bisakah kau mengharapkan kekayaan dan kesehatan kerajaan daripada melakukan begitu banyak pekerjaan?
Tapi kalau aku bisa melakukannya sendiri, mengapa menyanyiakan harapan?
Setiap gerakan yang dilakukan Alicia diamati oleh Grand Marina.
Malam itu, Alicia duduk bersama ibunya yang sakit dan menceritakan semuanya.
Lanjutkan pekerjaanmu dengan penuh tanggung jawab.
Ketika waktunya tepat.
Tulang ikan ajaib dengan bijak.
Di tengah-tengah ini, raja tampaknya dalam kesulitan.
Kumohon, aku tidak punya apa-apa untuk rakyatku sekarang.
Ya, aku tidak punya banyak untuk diberikan.
Saat ini aku kekurangan uang.
Oh, aku juga.
Kami mengalami cuaca buruk beberapa bulan ini, jadi.
Tapi aku memang membutuhkan ruang untuk pelatihan pasukanku.
Bolehkah jika aku meminjam tanahmu?
Oh, apa yang harus kulakukan?
Ayah, ada apa?
Raja memberitahu Alicia tentang situasi menyedihkan yang mereka alami.
Ayah, kita masih punya beberapa benih di lumbung kita.
Kau punya teman di selatan yang mungkin meminjamkanmu lebih banyak.
Tapi kita butuh tanah.
Kita punya banyak tanah.
Oh, ayah.

Akan kita gunakan itu.
Alicia menunjuk ke arah tanah tandus tua.
Kita tidak bisa membeli pupuk.
Tapi kita bisa menggunakan limbah kerajaan untuk mengisi kembali tanah.
Tenaga kerjanya adalah rakyat kita.
Kita punya sumber daya untuk mengubah nasib kita menjadi lebih baik.
Ayah tidak yakin.
Percayalah padaku, ayah.
Jadi dengan saran Alicia, raja melakukan semua yang dia minta.
Dia mendapatkan benih dan semua orang yang mampu bekerja keras di ladang.
Mereka menabur benih, dan setelah banyak perawatan dan perencanaan, kerja keras mereka mulai membuahkan hasil.
Lihat itu, kita akan mendapatkan panen yang bagus tahun ini.
Tapi masalah baru muncul dengan sendirinya.
Belalang. Kawanan belalang terbang ke kerajaan.
Kerja keras kita akan hancur.
Tidak ada yang bisa kita lakukan sekarang.
Tentu ada. Alicia masuk ke dalam.
Aku telah melakukan semua yang kubisa untuk memperbaiki situasi ini.
Sekarang aku butuh bantuan. Tolong.
Aku berharap tanaman kami benar-benar aman.
Saat Alicia menyaksikan, gelembung sihir besar terbentuk di sekitar ladang dan melindunginya.
Oh, kita terselamatkan.
Apa yang kita rayakan?
Ibu, dokter berkata aku diizinkan untuk berjalan sedikit.
Aku merasa aku diizinkan untuk berjalan.
Lihat apa yang telah dilakukan anak kita Alicia.
Selama berhari-hari, tanaman tumbuh dengan indah.
Kerajaan menuai panen yang paling indah.
Hahaha, kita punya lebih dari yang kita minta.
Hmm, siapa ini?
Raja-raja tetangga melangkah keluar dengan wajah kesal.
Ah, Robin, bantu kami teman baik.
Tanaman kami semua hancur dan kami dengar bahwa kau telah memanen hasil yang melimpah.
Ya, ya, itu benar.
Maka kau tidak keberatan memberi kami beberapa, kan?
Tentu saja kami tidak akan keberatan kalau kau memberi kami sesuatu sebagai balasannya.
Kedua raja terkejut mendengar Alicia berbicara.
Maaf, tapi kami sedang bicara dengan ayahmu, Raja Robin.
Hah? Di mana dia?
Raja Robin telah mempercayai aku dengan masalah ini.
Jadi, kalau kami memberimu sebagian dari bagian kami, kalian juga harus membayar kami kembali.
Ah.
Dan kerajaan mendapatkan kembali kesehatan.

Aku punya celana yang pas.
Kerajaan kita siap untuk musim dingin.
Alicia menyaksikan orang-orang tumbuh lebih kuat dan lebih bahagia di sekitarnya.
Tulang ikan telah menghilang.
Dan sekarang dia menatap kerajaannya dengan puas.
Aku tidak pernah berterima kasih pada peri.
Apa kau?
Grand Marina dari Asosiasi Peri Kerajaan.
Aku merasa cukup nyaman pergi, mengetahui kerajaan ada di tangan yang baik.
Aku memberimu cincin ajaib.
Jika kau perlu aku, panggil saja aku dan aku akan berada di sini.
aku akan berada di sini
Terima.
aku akan berada di sini
Aku pikir aku bisa menangani banyak hal.
Putri Alicia menunjukkan bahwa kita tidak dapat selalu bergantung pada orang lain.
Kita juga tidak dapat membiarkan orang lain membodohi kita.
Jauh lebih baik untuk menjadi dapat diandalkan, cerdas, dan tangguh.
Pada saat yang sama, ramah juga baik.
Ini adalah hal yang diperlukan untuk menjadi sukses dan bahagia dalam hidup.